Ya, sementara itu pemirsa, ketiga pasangan calon gubernur dan juga wakil gubernur yang berlaga di Pilkada DKI Jakarta.
Terus berusaha untuk meraih dukungan dan juga simpati warga Jakarta.
Calon nomor urut 1 misalnya Agus Harimurti Yudhoyono bertemu dengan pensiunan PNS bidang pendidikan di Jakarta.
Ini sebenarnya kegiatannya juga banyak sekali dan juga lucu-lucu juga ya.
Sementara ini calon wakil gubernur petahana Djarot Saiful Hidayat ini mengatakan pada warga akan melanjutkan program yang telah dilakukan.
Antara lain adalah untuk mengatasi banjir di ibu kota.
Sementara calon wakil gubernur nomor urut 3 Sandiaga Uno menari Jaipong Betawi bersama warga.
Agus mengisi masa kampanye dengan bertemu komunitas pensiunan PNS bidang pendidikan Jakarta.
Ia menyampaikan visinya untuk memajukan dunia pendidikan dan berjanji akan memperhatikan nasib pendidik saat memasuki masa pensiun.
Agus Harimurti Yudhoyono sempat menanggapi sindiran rival politiknya Anies Baswedan terkait dengan kinerja.
Yang belum terbukti. Saya nggak punya banyak waktu untuk mengomentari orang yang meremehkan saya ya. Sekali lagi saya fokus dengan apa
Yang saya perjuangkan, karena saya berjuang untuk memperjuangkan rakyat.
Sementara Jarod Saiful Hidayat berdialog dengan warga Petukangan Selatan.
Jarod pun berjanji akan segera menormalisasi Waduk Rawalindung yang berada di kawasan Petukangan Selatan.
Selama ini waduk tersebut tidak berfungsi.
Sehingga saat hujan turun, permukiman di sekitarnya terendam banjir.
Sandiaga Uno mengisi jadwal kampanyenya dengan bertemu warga di permukiman padat penduduk di kawasan Grogol, Petamburan, Jakarta Barat.
Ia menyempatkan diri menari.
Jaipong Betawi bersama warga.
Dalam kesempatan itu, Sandi mengaku akan meneruskan penggunaan aplikasi digital milik pemerintah Provinsi DKI, Qlue.
Jika terpilih menjadi wakil gubernur DKI.
Bagus ini kita akan teruskan, tapi kita akan bantu dengan pelatihan-pelatihan.
Karena banyak sekali teman-teman RT RW yang belum bisa menggunakan aplikasi ini secara optimal.
Jadi kita akan berikan pelatihan kepada para RT RW dengan.
Tentunya pengetahuan yang terkini.
Sandi menyebut aplikasi milik Pemprov DKI tersebut sudah baik.
Namun ia akan menambahkan beberapa menu layanan ke dalam aplikasi tersebut.